Obat penyubur rambut.
Eh, Buluk, Buluk Ipan, lu ngapain lu nongkrong rumah gua? Apaan tuh? Apaan itu? Ya, Pak Grino, bukan apa-apaan.
Bukan apa-apaan, gue selepet lo kalau ngomong sembarangan aja. Tadi gue lihat ada.
Bacaannya obat penyubur rambut. Jangan bohong lu.
Aja ya, bulan puasa nih. Ah, yang udah. Pan, lu ngapain lu kemari? Ikut campur rumah tangga orang lu. Ah, biar sembarang dia ikut campur rumah tangga gue ya.
Jenggot, jenggot. Bulu ketek gua dibedol. Jenggot, habis rata semua dah.
Lo bener-bener dah, bukan baju gua disobekin, alis gua dibotakin. Oh, dasar nih grandong sama si Ella berdua. Habis dah. Oh, ketek gua jadi sasaran. Buju busut dah. Ketek.
Gua dibedul dengan sisa pisan. Wah. Ya, emak, tega banget sih. Rambutnya kejepitak begini, Mak. Mana udah tanda tangan kontrak nih mau iklan sampah.

Mudahan dengan ini, mudah-mudahan dengan ini rambut saya bisa.
Lu mestinya berterima kasih.
Sama gua lah.

Dasar mulut laluir. Ayo juga. Kalau mau nyiram gak lihat-lihat dulu. Nah, lu.
Api di sini. Api di kapal. Kerjaan lu enggak aja. Untung rumah gua nggak kebakaran. Hah? Dasar lu. Kebakaran.
Di mulut tuh banyak banget air juga.
Lihat tuh, ada Siti. Siti, kita main bareng yuk.
Habisnya rambut kalian gak gondrong sih. Maksud kamu apa?
Gak pantas main sama Siti.
Kalian tuh nggak gondrong. Kalau gondrong itu segini nih.
Gimana caranya ya, Cep?
Cepi udah ganteng sama udah gondrong.
Enak nih. Iya. Lumayan buat buka puasa.
Jadi Siti dan teman-teman mau deh mainan sama Cepi dan Ajo.
Beneran? Iya. Kita dong.
Cintra, Cintra, bagaimana nih sama jenggot abang? Ya, ntar abang.
Ganteng lagi kalau botak kayak begini.
Biar dia apa kek? Ya ampun dah.
Citra, pinjemin ituan.
Obat penyubur rambut.
Oh, risih banget dah. Ah. Duh. Buluk, Buluk Ipan, lu ngapain lu nongkrong rumah gua? Apaan tuh? Apaan itu?
Kalau ngomong sembarangan aja. Tadi gue lihat ada bacaannya obat penyubur rambut. Jangan bohong.
Ya ampun dah Pak Grino, emang apa kalau ini obat penyubur rambut? Gua minta dikit doang. Kagak bisa, ini punya gua, punya.
Aye, ha, mau apa? Gua minta dikit. Kagak bisa. Wah, segitunya lu ya. Gua keruak.